Udah tidur ya.
I love you too, Andini Karisma Putri.
Gak usah ngeliat ngeliatin saya.
Nggak usah senyum senyum.
Siapa dia? Dia mau apa?
Saya nggak ingat what did I do.
Kenapa dia benci saya?
Apa yang saya sudah lakukan?
Dia bikin aku jadi teringat sama masa lalu aku.
Dan aku trauma, kamu tahu kan?
Atau dia sengaja ya?
Dia sengaja supaya kamu jadi terbayang-bayang sama kakaknya.
Kalau nggak mungkin dia tiba-tiba bisa sebaik ini sama kamu.
Kalau nggak punya maksud tertentu.
Kamu harus tahu.
Sekarang ini di hati aku.
Aku.
Aku cuma bersikap baik.
aku cuma bersikap baik
Dan juga menjalin hubungan baik sama Irfan.
Gak ada baiknya.
Gak ada sama sekali.
Kalau Irfan ada di dalam hidup kita.
Udah pasti kamu akan terus kebayang-bayang sama kakaknya.
Gini deh ya.
Aku akan batasin.
Ketemu sama dia.
ya kamu istirahat deh
aku punya anak yanti
Kamu istirahat ya.
ya nggak harus raspberry
saya menjadi muslim
aku akan ketahui
Deh.
yang ajar declining
Dia bahagia banget kali ya.
Bagus banget ngedance.
Coba gerakannya, aku praktekin di depan Mas.
Mas. Ngapain? Kok kamu nggak ngetok? Ya kan kamar saya, ngapain saya ngetok? Kamu ngapain joget-joget kayak
Emang kenapa sih, Mas? Aku mau ngedance doang.
Tapi masih latihan jadi aku malu.
Tuh, lihat nih.
Dance-nya Putri sama Pangeran bagus banget.
Aku pengen kayak gitu juga ya nanti.
Di satu tahun pernikahan kita, kita ngedance.
Gak usah ikut ikutan orang ya.
Udah bersyukur aja sama yang apa kita punya.
Kamu gak mau?
Lagian kamu itu lagi hamil.
Aku kuat, Mas. Kenapa?
Kamu gak suka ngeliat. Bukan
Tadi nggak mau.
Ya udah, ya udah, ya, ya, boleh ya nanti ya.
Nanti kita ngedance kayak gitu. Iya.
Iya, yang penting kamu senang udah.
Ya. Ya.
Istirahat ya.
Istirahat yuk, udah malem ya.
Besok kan mau ke rumah Om Irfan ya.
Udah tidur ya.
I love you.
Udah istirahat, gak usah ngeliat ngeliatin saya.
Gak usah senyum senyum.
Siapa yang ketok pintu sih?
Udah tengah malam begini kok ada yang ngetok-ngetok?
gue gak sopan banget sih
Kok gak sopan banget sih?
Pintunya belum dibukain kok dia udah masuk.
Kamu gak sopan sama sekali ya tengah malam datang ke sini.
Saya tahu kamu benci saya.
Tapi bukan berarti kamu menyakitin anak saya.
Kamu sudah perlakukan dia dengan tidak adil.
Kamu sudah membuat dia menderita.
Saya akan membuat kamu menyesal.
Karena apa yang sudah kamu
Lakukan kepada Andin.
Kamu harus menerima pembalasan dari saya.
Pergi. Pergi. Pergi. Pergi. Pergi. Ma. Ma. Ya Allah. Ma. Ma. Mama kenapa?